Tapi dari yang saya ikutin di berita ya, sama yang di sosmed dan lain sebagainya.
Sebenarnya antisipasi pemerintah Provinsi DKI Jakarta sekarang kayak udah lebih agresif ya.
Kayak ibaratnya dia lebih langsung terjun ke lapangan segala macam.
Dan sepak terjang banjir pun juga nggak separah kayak dulu yang di Latuharhary ya.
Ya diharapkan aja pemerintah lebih waspada lagi ya.
Akan pentingnya kayak tumbuhan, terus drainase yang dibutuhkan gitu mungkin ya.
Biar lebih aliran airnya lebih lancar gitu.
Lebih tanggap lagi, ya, yang sudah, yang sudah lah gitu ya.
Kita mempersiapkan semua dari tingkat pusat, daerah, ya, dan lain-lain semua bekerja sama semuanya. Gitu.
Pasti, saya yakin itu bisa diatasi.
Apa ya, lebih memperhatikan apa yang seharusnya.
Dilakukan kan, bukan janji-janji aja.
Eksekusi langsung, ya ajak masyarakat untuk bergerak juga, bukan hanya tugas pemerintah gitu.
Ya, pasti ada hal-hal yang bisa kita kondisikan, kita lakukan sebagai tindakan pencegahan.
Saya pikir ada hal yang bisa dilakukan sih oleh Pemprov.
Dan saya lihat udah banyak yang dilakukan, cuma mungkin masih perlu ditingkatkan lagi gitu.
Harapannya lebih ke apa ya?
Pencegahan sih daripada.
Setelah banjir baru keluar-keluar kayak.
Oh iya, berarti kita harus benerin ini, benerin ini, kenapa nggak sebelumnya?
Dan BMKG juga ngasih tanggalnya kurang jelas, ada misinformation juga.